Video yang sempat viral di media sosial beberapa waktu lalu.
Memperlihatkan seorang petugas Dishub Jakarta Utara.
Yang menghalangi pemotor untuk melintas di JPO jembatan penyeberangan orang.
Meski begitu, para pemotor tetap saja nekat melintasi JPO.
Yang berada di wilayah Koja itu saat petugas Dishub tidak berjaga di sana.
Hal ini seperti yang nampak pada suatu sore di JPO tersebut.
Sejumlah pemotor terlihat melintasi jembatan yang seharusnya diperuntukkan.
bagi pejalan kaki maupun penyandang disabilitas.
Tidak adanya petugas yang berjaga pada sore hari.
Membuat para pemotor dengan bebas melintas di JPO.
Meskipun membahayakan para pejalan kaki.
Menurut sejumlah pejalan kaki, mereka cukup merasa terganggu dengan hal ini.
Namun mereka hanya bisa pasrah dengan keadaan tersebut.
Ya ngerasa terganggu lah sebagai pejalan kaki ya.
Kan ini khusus pejalan kaki, bukan untuk motor. Biasanya malah ngalah jadi ke pinggir. Karena motor.
biasanya malah ngalah jadi kepingin
Di tangga di bawah itu dibuatkan penjagaan itu yang kayak di sebelah sana itu.
jadi kan motor nggak bisa naik ya kan
Seperti itu aja sih.
Kalau udah kayak gitu mungkin nggak bakalan naik-naik lagi.
Sementara itu sejumlah pemotor beralasan.
Mereka nekat melintas di JPO dikarenakan menghindari jalan macet dan efisiensi waktu tempuh.
Di bawah macet.
Lewat.
Naik JPO ini?
Selain mengganggu kenyamanan para pejalan kaki,
Para pemotor ini juga dapat membahayakan keselamatan diri mereka sendiri.
Warga berharap pemerintah terkait bisa mengatasi permasalahan ini.
Gunawan Sugro, Jakarta.